Untuk momen Idul Fitri, alhamdulillah selama 9 tahun ini saya bertugas terus.
Seperti itu, Mbak. Jadi momen-momen bersama keluarga paling setelah Lebaran baru saya bisa berkumpul dengan keluarga.
Awal-awal mungkin sedih ya Mbak, awal-awal sedih.
Seiring waktu berjalan, keluarga juga mengerti, saya juga jadi ngerasa, oh ya udah, ini udah tanggung jawab, ini juga ibadah, bisa nganterin para penumpang bertemu dengan keluarganya seperti itu di momen hari raya ini.
Jadi suatu kepuasan tersendiri gitu Mbak, di saat saya menjadi masinis di momen Lebaran seperti ini.
Di saat saya sudah.
Di atas lokomotif, sudah memegang kendali lokomotif kereta api ini.
Itu kayak ada tanggung jawab tersendiri buat saya.
Yang saya bawa itu bukan hanya satu orang, tapi ratusan orang, bahkan ribuan nyawa yang saya bawa.
Kalau saya teledor sedikit, mungkin penumpang yang di belakang nggak bisa ketemu keluarganya, nggak bisa bekerja di tempat tujuan dia gitu.
Tapi dengan saya bertanggung jawab, akhirnya saya bisa melaksanakan tugas dengan fokus, sehingga bisa mengantarkan penumpang dengan selamat sampai tempat tujuan seperti itu.
Sampai di stasiun tujuan, ada penumpang ke depan, Mbak.
Ada penumpang ke depan dan dia ngomong, "Pak Masinis, terima kasih."
Jadi di situ kayak.
Ada rasa wah kayak gitu, Pak.
Kayak ngerasa bahagia gitu.
Saya udah nganterin penumpang, penumpangnya ke depan seorang, dan dia ngucapin terima kasih.
Kebetulan waktu itu baru satu kali.
Biasanya kan kalau penumpang turun, udah dia keluar.
Ya, ini satu orang datang ke depan dan ngucapin terima kasih.
Pak Masinis terima kasih gitu.
Ya itu ngerasa ada.
Bahagia tersendiri seperti itu.